Menjadi seorang paskibraka memberikan kebanggaan tersendiri ya bagi putra dan putri tanah air.
Salah satunya Tri Setia Negara Putri, perwakilan dari Provinsi Riau yang melanjutkan prestasi orang tuanya.
Yang juga seorang mantan paskibraka.
Capaska lain yakni Wiwik Yulianti berhasil mengokohkan dirinya sebagai perwakilan dari Kepulauan Riau.
Meski berasal dari keluarga dengan kondisi ekonomi pas-pasan.
Kisah hidup Tri Setia atau disapa Tia saat ini seperti mengulang masa 30 tahun yang lalu.
Ayah dari Capaska asal Riau ini juga pernah menjadi bagian dari pasukan pengibar bendera pusaka.
tepatnya pada seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Menjadi perwakilan Provinsi Riau membuat Tia senang sekaligus kaget.
Sejak kecil, Tia yakin bahwa dirinya akan memiliki.
Jalan untuk menjadi seorang pengibar bendera pusaka pada perayaan Hari Kemerdekaan Indonesia.
Pesan dari ayahnya pun memacu semangatnya untuk tetap menampilkan yang terbaik.
Termasuk saat menjalani pendidikan dan latihan di Jakarta.
Sebelum tidur, saya berdoa, saya sebut nama orang tua saya mendoakan orang tua saya tiap malam.
Pasti aura insting orang tua saya pasti ngerasa juga kalau saya kangen sama mereka.
Keluarga pun merasa sangat bangga atas capaian Trisetia.
Yang juga bercita-cita menjadi polisi wanita ini.
Rasa bangga dan bahagia juga menyelimuti Capaska perwakilan Kepulauan Riau, Wiwi Yulianti.
Tak hanya berkesempatan menjadi calon pengibar bendera pusaka tingkat nasional.
Wiwi juga mendapatkan kejutan ulang tahun langsung dari Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Menpora kala itu hadir saat terpilihnya Wiwi sebagai capaska.
usai mengalahkan ratu sampai
di sini ada beberapa anak yang sudah berhasil memperoleh keputusan kandidat lainnya
Wiwi adalah anak ketujuh dari 8 bersaudara.
Ayahnya seorang pembuat rumah dari kayu dan ibunya sudah meninggal beberapa tahun lalu.
Meski begitu, keadaan ini tidak menyurutkan ambisinya untuk dapat menjadi calon pengibar bendera pusaka.
Dan cita-citanya kelak menjadi seorang polisi wanita.
Ingin membanggakan orang tua dan menjaga masyarakat.
Bisa kenalan sama kawan-kawan di sini.
Ada yang udah nemu yang kayak bisa deket nih aku sama dia gitu.
Udah teman sekamar.
Siapa itu, dari mana?
Mendapat kesempatan mengikuti pendidikan dan latihan Capaska.
Membuat Wiwi dan keluarga bangga.
Kini, Wiwi yang juga bercita-cita menjadi polwan ini.
Memantapkan langkahnya untuk jalankan tugas mulia di Istana Merdeka 17 Agustus nanti.
Mas Litikta, Devi Fitriani, Jakarta.